Pulang kampung atau mudik sudah menjadi tradisi sebagian besar masyarakat Indonesia.
Untuk merayakan Hari Raya Idul Fitri bersama keluarga dan kerabat.
Silaturahmi dan saling memaafkan saat Idul Fitri.
Menjadikan kita sebagai umat Islam kembali ke fitrah manusia yang bersih dan suci.
Menjelang Hari Raya Lebaran, kebutuhan masyarakat terhadap uang rupiah pecahan kecil meningkat signifikan.
Uang rupiah pecahan kecil digunakan untuk saling berbagi di hari Nan Fitri.
Bank Indonesia sebagai lembaga yang mengedarkan uang rupiah.
Memahami kebutuhan tersebut dengan mengadakan kegiatan fitrah bersama rupiah.
Bank Indonesia dengan penuh tanggung jawab menjalankan tugas mengedarkan rupiah.
Kepada masyarakat untuk memenuhi kebutuhan uang pecahan kecil saat Lebaran.
Fitrah bersama Rupiah hadir di tengah-tengah pemudik, yaitu di rest area kilometer 57 Cikampek.
Melalui kegiatan ini, Bank Indonesia memudahkan masyarakat yang berada dalam perjalanan ke kampung halaman.
Untuk memperoleh uang pecahan kecil.
Penukaran uang tidak dipungut biaya.
Masyarakat cukup menunjukkan kartu tanda penduduk atau KTP.
Dengan maksimal nominal penukaran sebesar 3,7 juta rupiah.
Setiap orang yang menukar hanya bisa sekali dalam sehari.
Agar distribusi uang pecahan kecil tersebar dengan baik di masyarakat.
Tugas kita itu kan meyakinkan bahwa masyarakat tuh menerima segala pecahan.
Nah, kepada pemudik ini kan kalau nggak sempat nuker.
Dia butuh uang-uang receh, uang-uang kecil gitu kan.
Nah, kita hadir untuk memenuhi kebutuhan mereka dan juga masyarakat di sekitarnya.
Bank Indonesia melindungi masyarakat dari dugaan uang palsu.
Juga untuk menukar uang tidak layak edar dengan uang rupiah baru.
Untuk peningkatan uang rupiah itu sangat meningkat.
Terutama Idul Fitri, Bank Indonesia selalu menyediakan uang rupiah pecahan kecil.
Tapi dengan ikhlas, dengan senang, dengan bangga sebagai Kasir Bank Indonesia.
Bisa melayani kepada masyarakat seluruh Indonesia.
Selain penukaran uang di kedua rest area tersebut,
Bank Indonesia juga memberikan fasilitas bagi para pemudik.
Masyarakat dapat memanfaatkan fasilitas refreshment dan cek kesehatan.
Agar kembali segar ketika melanjutkan perjalanan.
Dengan games puzzle uang rupiah serta sosialisasi uang elektronik.
Bank Indonesia berkomitmen untuk terus memenuhi kebutuhan masyarakat terhadap uang rupiah.
Mungkin belakangan ini Bank Indonesia lebih memasyarakat lah gitu.
Karena salah satunya dengan penukaran uang gitu kan.
Kita dari masyarakat juga bisa langsung menukarkan, tidak harus datang ke bank. Gitu.
Jadi buat para pemudik jadi lebih gampang buat nukerin uang-uang kecil.
Untuk tunjangan hari raya di kampung ini.
Bagi para pemudik, semoga selamat sampai kampung halaman dengan fitrah bersama rupiah.